Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa CNN Indonesia?
Semoga Anda senantiasa sehat.
Dan selalu berada dalam lindungan Allah.
Hari ini saya Miladia Rahma kembali menjumpai Anda.
Dalam program Gapai Kemuliaan.
Seperti biasa, tidak sendiri, sudah hadir bersama kita di studio.
Dan semoga juga Mbak Mila.
Serta pemirsa CNN Indonesia.
Dalam keadaan sehat.
Sudah hadir di studio untuk berbagi ilmu hari ini.
Ahilman, tema yang akan kita bahas hari ini adalah
Terkait dahsyatnya istighfar. Luar.
Nanti kita bahas ya.
Dan pemirsa, saya kembali mengingatkan kepada Anda.
Bagi Anda yang memiliki pertanyaan.
Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda.
Melalui email yang tertera di layar kaca.
Mengapa sih kita harus senantiasa beristighfar?
Ya, jawabannya karena kita banyak dosa.
Tapi pahalanya luar biasa.
Ada permohonan ampunan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Barang siapa yang mengucapkan kalimat istighfar.
Maka hakikatnya dia sedang minta dua hal kepada Allah.
Dia minta kepada Allah.
Agar diampuni dosa-dosanya.
Dan ditutup aibnya.
Dan yang kedua.
Dia juga meminta kepada Allah agar dibimbing.
Di waktu yang akan datang.
Agar tidak melakukan dosa yang sama.
Seperti yang kemarin.
Jadi dalam kalimat istighfar itu ada dua tuh.
Yang kemarin ini ke depan.
Kemarinnya kita minta agar Allah ampuni dosa kita.
Dan yang kedua.
Agar kita dibimbing ke depan.
Gak berbuat dosa itu lagi.
Adalah orang yang tentu akan mendapatkan keutamaan dalam hidupnya.
Dan kenapa kita harus beristighfar?
Karena kita banyak dosa.
Kita banyak salah.
manusia ini tempatnya salah tempatnya lupa
Manusia ini tempatnya salah, tempatnya lupa.
Maka tidak ada kata yang pantas dia ucapkan dalam hidupnya.
Kecuali memperbanyak istighfar.
Saya teringat dengan ada salah seorang tabi'in.
Satu kali dia itu ditanya oleh seseorang.
Kenapa aku lihat engkau suka baca dua kalimat?
Alhamdulillah dan astagfirullah.
Kaget, jadi ke mana-mana dia tuh bacanya.
Kemudian dia menjawab.
Kenapa aku sering mengucapkan alhamdulillah?
Karena aku gak tahu.
Dari sekian banyak nikmat yang Allah berikan.
Mana yang belum aku syukuri.
Dan yang kedua.
Kenapa aku banyak membaca istighfar?
Karena aku tidak tahu.
Dari sekian banyak yang aku lakukan.
Mana yang boleh jadi melanggar aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan kita tidak tahu, boleh jadi itu dosa.
Dalam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maka aku biasa mengucapkan kalimat.
Alhamdulillah dan astagfirullah.
Alhamdulillah untuk nikmat yang belum kita syukuri.
Astagfirullah untuk dosa yang belum kita taubati.
Maka perbanyak istighfar adalah.
Amalan yang sangat luar biasa.
Ringan tapi dahsyat itu tadi ya, Ahilman.
Nah, Ahilman, ada waktu-waktu yang utama nggak sih?
Sebenarnya pada saat kita melakukan istighfar itu?
Atau sebenarnya bisa anytime aja?
Nah, justru inilah luar biasanya.
Istighfar bisa dilakukan kapan pun.
Di mana pun, dalam keadaan apa pun.
Jadi luar biasanya.
Tak terikat waktu, tak terikat tempat.
Tapi kita bisa menghadirkan istighfar.
Maka di dalam istighfar yang kita ucapkan.
Yang paling penting adalah.
Keyakinan diri kita.
Untuk minta ampun ke Allah.
Fasihnya lisan kita.
Untuk biasa mengucapkan kalimat Allah, Allah, Allah, Allah.
Karena dia punya banyak kesalahan dalam hidupnya.
Dan yang ketiga.
Terbuktinya perilaku kita.
Untuk terjaga dari keburukan.
Dia harus memastikan hatinya yakin ke Allah.
Lisannya mengucapkan kalimat istighfar.
Kemudian dia buktikan dengan amal perbuatan.
Bahwa dia minta ampun kepada Allah.
Bukan hanya dengan istighfar yang di lisan.
Tapi dia buktikan bahwa minta ampunnya.
Dengan cara melakukan apa pun yang Allah cintai dalam hidupnya.
Ahilman, jadi saya pernah mendengar.
Mohon maaf kalau nanti ada yang salah dikoreksi.
Ketika kita memiliki hajat tertentu.
Ada yang bilang perbanyak istighfar.
Jadi memang seperti itu ya?
Iya, jadi kalau kita urutkan.
Ada lima lah keutamaan istighfar itu.
Yang pertama, istighfar itu menghapuskan dosa.
Makin banyak istighfar, makin Allah ampuni dosa-dosa kita.
Maka yang paling ringan untuk minta ampun adalah istighfar.
Baginda Nabi tidak pernah kurang dari 100 kali beristighfar setiap hari.
Maka kita bukan nabi, kita bukan rasul.
Amal kita sedikit, dosa kita banyak.
Maka harusnya lebih banyak daripada istighfarnya baginda Nabi SAW.
Yang kedua, istighfar itu mengabulkan doa.
Karena Allah hanya akan menerima sesuatu yang baik-baik.
Dan Allah akan memberi sesuatu yang baik-baik.
Nah, saat orang beristighfar.
Dia tahu ada keburukan dalam hidupnya.
Maka dia bersihkan dengan istighfarnya.
Sehingga doa yang dia panjatkan akan lebih dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Di antara sebab mengapa doa itu sulit terkabul.
Jawabannya karena masih ada yang kotor yang kita lakukan.
Karena masih ada sesuatu yang haram yang kita makan.
Masih ada sesuatu yang buruk yang kita konsumsi.
Maka istighfar tadi membersihkan dosa-dosa kita.
Sehingga Allah mengabulkan doa-doa kita.
Yang ketiga, istighfar juga membuka pintu rezeki.
Sebagaimana kita tahu di dalam Al-Quran disebutkan bahwa dengan baca istighfar.
Kemudian Allah turunkan air hujan kan.
Kalau bahasa kontemporernya itu Allah curah-curahkan rezeki.
Kepada orang yang biasa istighfar.
Karena dia menghadirkan ampunan kepada Allah untuk kemudian minta ampun dari segala kesalahannya.
Kan rizki itu datang ketika kita meningkatkan ketakwaan kan. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu.
Barang siapa yang bertakwa kepada Allah.
Niscaya Allah akan tunjukkan jalan keluar.
Dan Allah akan bukakan pintu rezeki dari jalan yang tak pernah disangka-sangka.
Maka rezeki menjadi bagian dalam hidupnya.
Dan ingat, pernah kita bahas.
Jangan membatasi rezeki dengan urusan materi.
Begitu banyak rezeki yang luas, yang lapang, yang Allah hadirkan kepada kita.
Orang yang biasa istighfar itu dimudahkan urusannya.
Lagi kepepet, lagi mendesak, lagi macet.
Misalnya kita nunggu ke arah mana gitu ya.
Daripada kita ngeluh, banyak istighfar.
Nanti dengan caranya Allah akan berikan jawabannya.
Walaupun mungkin tetap telat juga.
Tapi ada keajaiban.
Ya kadang ya.
Keterlambatanmu pada satu hal.
Itu adalah cara Allah menyelamatkanmu pada satu hal yang lain.
Nah, maka jangan sampai udah mah terlambat.
Udah emang gak pakai istighfar.
Jadi gak dapat dua-duanya.
Suka emosi.
Iya kan di jalan.
Di jalan misalnya.
Maka istighfar itu memudahkan urusan kita.
Orang kalau pengen, ya saya pengalaman ya Mbak Mila gitu.
Banyak dalam hidup saya dengan izin Allah ditolonglah.
Salah satunya dengan amalan istighfar.
Nah, kalau kamu sedang ikut tes ini, sedang ujian ini.
Saya masih ingat ketika dulu seleksi exchange students misalnya ya.
Keluar gitu ya.
Saya tuh tahu diri bahasa Inggris saya itu salah paham ya.
Nyebutinnya salah, yang penting orang paham gitu ya. Tapi.
Tapi dengan izin Allah.
Kemudian Allah malah berikan ya kesempatan untuk lolos.
Dan kemudian berangkat ke sana gitu.
Kalau ditanya apa rahasianya, apa amalannya?
Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah.
Nah, makanya nanti yang kelima.
Istighfar itu bisa menjauhkan kita dari bala musibah.
Orang yang biasa istighfar, maka Allah jaga hidupnya.
Orang yang biasa istighfar, maka Allah hantarkan kebaikan untuknya.
Nanti kita kupas lebih dalam lagi ya.
Seperti apa keutamaan?
Sudah paham ya kita harus jeda.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih pemirsa, Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Dahsyatnya Istighfar.
Lanjut lagi Ahilman.
Ahilman, kalau misalnya ada orang yang memang rajin zikir, salah satunya istighfar gitu ya.
Masih suka ngejudge orang.
Masih melakukan hal yang sebenarnya kita anggap juga belum baik begitu.
Diterima nggak istighfarnya?
Ya harusnya nggak begitulah ya harusnya.
Karena lisan yang biasa berzikir.
Itu akan mengantarkan lisannya terjaga dari keburukan.
Jika ada orang yang terlihatnya sudah berzikir misalnya.
Tapi masih melakukan sesuatu yang tidak.

Ada yang belum sempurna.
Boleh jadi belum dihayati.
Belum dipahami gitu ya.
Maka sudah bagus kita banyak berzikir.
Tinggal kemudian sempurnakan ya.
Dengan zikir hatinya.
Dengan zikir lisan udah nih.
Ya, kan ada orang yang kemudian dengan zikir yang dihadirkan mampu menjaganya.
Dari setiap keburukan ya.
Dan itu yang kemudian menjadi.
Keutamaan dalam sholat ya.
Sesungguhnya sholat bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar.
Nah, ada pun zikir.
Ingatlah, dengan berzikir kepada Allah hatimu akan tenang.
Nah, sekarang bagaimana mungkin orang bisa tenang kalau masih menggunjing?
Masih gibah dan segala macamnya.
Harusnya sih tidak. Ya.
Mudah-mudahan ini jadi bahan evaluasi kita bersama juga.
Nah, salah satu pembicaraan yang bagus itu apa?
Karena biasanya nih kalau kita lagi waktu senggang.
Nggak ada kerjaan.
Kan pasti ujungnya nih kalau kita lupa ke Allah.
Mohon maaf kalau sekarang kan scroll scroll sesuatu yang mohon maaf.
Lebih baik di saat waktu senggang itu.
Isi dengan zikir.
Kolbu yang terisi dengan zikir.
Lisan yang biasa berzikir.
Pikiran yang biasa diisi dengan zikir.
Taman di antara taman-taman surga.
Jadi kalau Mbak Mila.
Pemirsa CNN Indonesia ingin melihat.
Surga sebelum surga.
Maka hadirlah di majelis zikir.
Karena setiap lantunan zikirnya.
Akan mengantarkan ketenangan untuk kita.
Bagi orang yang selalu mengamalkan zikir.
Itu pahalanya juga luar biasa.
Ya tentu orang akan dimudahkan.
Mendapatkan banyak kebaikan karena zikirnya.
Kalau kamu punya hajat.
Salah satunya apa?
Ada seseorang yang mungkin mohon maaf.
Sedang apa?
Sedang bisnis, sedang usaha.
Ingin dimudahkan usaha bisnisnya ya.
Ya tentu niatkan itu semua karena Allah ya.
Ada rumah tangga yang boleh jadi mohon maaf.
Sedang punya persoalan ya.
Atau barangkali ada rumah tangga yang.
Berharap dikaruniai putra putri.
Masih harus menunggu.
Maka salah satu amalannya adalah perbanyak istighfar.
Kalau ada teman saya nih yang.
Masih sendiri dan berharap.
Segera ketemu jodohnya.
Maka salah satu amalannya adalah.
Karena boleh jadi yang menghambat banyaknya kebaikan.
Gak datang ke kita gara-gara apa?
Karena dosa yang ada kita lakukan.
Makanya tidak ada satupun musibah yang menimpa kita.
Kecuali disebabkan oleh ulah tangan perbuatan kita.
Dan apa-apa musibah yang menimpa kamu.
Itu disebabkan karena ulah tangan perbuatan kamu.
Dan Allah sedang memaafkan banyak kesalahanmu.
Istighfar, minta ampun.
Nabi Adam alaihissalam.
Satu kali beliau itu.
Kan diceritakan beliau itu diusir dari surga ya.
Karena ada satu perbuatan yang membuat Allah itu jadi murka.
Kemudian Nabi Adam.
Tidak menyalahkan keadaan.
Tapi Nabi Adam mengingat kesalahan yang pernah dia lakukan.
Sampai Nabi Adam berdoa kepada Allah.
Berarti kan minta ampun atas setiap dosa yang dilakukan.
Nabi Yunus alaihissalam.
Ketika Nabi Yunus di lockdown di perutnya ikan paus gitu kalau bahasa kita.
Waktu itu tidak menyalahkan keadaan.
Tapi beliau hanya meminta kepada Allah, menyesal dengan dosa yang pernah dia lakukan.
Istighfar kan?
Jadi Masya Allah, istighfar itu.
Adalah amalan yang sangat dahsyat.
Dicintai oleh Allah.
Timbangan pahala juga sangat besar dan berat.
Dan ini bisa membuat kita menjadi orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa.
Cinta siapa yang paling tinggi yang kita mau harapkan?
Kecuali cintanya Allah Subhanahu wa.
Ingin masuk surga, rahmat Allah.
Ingin masuk surga, ampunan Allah.
maka yang terakhir adalah allah allah yang diberi kemampuan untuk kita berjaya dan berjaya dengan allah
yang harus paling banyak kita minta kepada allah
Kita kadang suka lupa.
Banyak minta A, minta B, minta C, minta urusan dunia.
Tapi kita lupa minta ampun kepada Allah.
Maka perhatikan surat Al-Baqarah ayat paling terakhir tuh.
Itu berkali-kali kan kita minta kepada Allah tuh.
Allah, ketika Allah mengujimu.
Allah ingin menghapuskan dosa-dosamu.
Dan cara engkau minta ampun kepada Allah.
Perbanyak baca istighfar.
Dahsyat, luar biasa.
Bacaan zikir ini kan banyak.
Kalau kita harus sandingkan gitu ya.
Atau kita harus urutkan begitu.
Istighfar ini harus disandingkan dengan yang mana atau semuanya aja?
Bisa kita sandingkan dengan semuanya, ya.
Memang kalau kita bicara.
Kemudian boleh kita sempurnakan.
Tasbih, tahmid, tahlil, takbir.
Dan yang menyempurnakannya istighfar.
Jadi kalau kita bedah.
Tasbih, tahmid, tahlil, takbir.
Astagfirullah dulu, baru yang tadi.
Insya Allah itu menghadirkan kesempurnaan dalam zikir kita.
Nah, ini pertanyaan dari saya.
Ahilman, kedua orang tua saya.
Memang qadarullah sudah nggak ada. Ya.
Saya pernah baca juga.
Salah satu yang juga bisa meringankan.
Kedua orang tua ya.
Atau bahkan bisa mengangkat derajat kedua orang tua yang sudah wafat.
Adalah memperbanyak istighfar untuk orang tua ya. Betul.
Sebegitu dahsyatnya ya ternyata.
Salah satu yang dirindukan oleh orang tua di alam kubur adalah.
Doa dari anaknya.
Wabil khusus istighfar dari anaknya.
Yang diniatkan untuk orang tuanya.
Makanya satu kali dikisahkan.
Ada seseorang yang sudah di alam kubur.
Kemudian dia tuh kaget.
Kenapa siksa kuburnya ringan? Bahkan.
Atau kenapa siksa kuburku ringan saat ini?
Apa jawaban malaikat waktu itu?
Bagaimana mungkin aku menyiksamu?
Sedangkan aku melihat anak-anakmu membacakan istighfar.
Jadi ternyata bacaan istighfar seorang anak.
Bagi orang tua yang telah wafat.
Itu akan meringankan siksa kubur bagi orang tuanya.
Doa orang tua itu apa?
Jadi bukan hanya dosaku.
Tapi ya Allah, ampuni dosa orang tuaku.
Jadi bukan hanya kita yang minta ampun.
Tapi ya Allah, ampuni dosa orang tuaku.
Kadang ada yang begini bicaranya.
Ustadz, orang tua saya itu ibadahnya kurang.
Ustadz, orang tua saya itu ilmunya kurang.
Boleh jadi orang tuamu ibadahnya kurang.
Karena dulu sibuk ngurusin kamu.
Sibuk membesarkan dirimu.
Dia tidak punya waktu belajar.
Dia tidak ada waktu nuntut ilmu.
Karena semua tenaganya buat ngurusin kamu. Maka
Seorang anak tidak boleh menyalahkan orang tua apalagi sudah wafat.
Kirimkan istighfar bagi orang tua kita.
Insya Allah itu amalan yang sangat dirindukan.
Oleh orang tua di alam kubur.
Mudah-mudahan ya Mbak Mila, saya juga sudah ditinggal orang tua.
Semoga Allah lapangkan alam kubur orang tua kita semua. Amin ya rabbal.
Saya jadi terharu kalau bicara soal orang tua itu, apalagi sudah wafat itu, Masya Allah ya. Ahilman.
Jadi bagi yang sudah kehilangan orang tua, kita masih bisa melakukan banyak hal ya.
Salah satunya istighfar tadi ya, Ahilman.
Mudah-mudahan Allah selalu mudahkan kita untuk melisankan istighfar.
Amin. Ahilman, kita akan lanjutkan. Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Ujung program Gapai Kemuliaan, bagi Anda yang memiliki
Pertanyaan, Anda dapat melayangkan pertanyaan Anda melalui

Kebersamaan Anda, insya Allah kita akan bertemu lagi pada Gapai Kemuliaan berikutnya. Wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa CNN Indonesia yang dicintai Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Di antara amalan istimewa yang harus banyak kita hadirkan.
Salah satunya adalah memperbanyak baca istighfar.
Istighfar, kalimat yang boleh jadi terkesan atau terasa sederhana.
Tapi punya makna yang luar biasa.
Karena dalam istighfar itu ada kandungan yang bermakna luar biasa.
Istighfar adalah cara kita minta ampun kepada Allah.
Atas setiap kesalahan yang pernah kita lakukan.
Kita semua sadar.
Kita pernah berbuat salah.
Pernah berbuat dosa.
Pernah berbuat keburukan.
Maka istighfar adalah cara kita untuk mengundang ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ketika engkau membaca istighfar.
Sungguh engkau sedang meminta dua hal kepada Allah.
Yang pertama, engkau sedang minta ampun kepada Allah.
Atas dosa yang kamu lakukan.
Dan yang kedua, engkau sedang minta dibimbing kepada Allah.
Agar engkau tidak melakukan dosa yang sama di waktu yang akan datang.
Maka dalam bacaan istighfar terdapat banyak keutamaan.
Istighfar menghapuskan dosa.
Istighfar mengabulkan doa.
Istighfar mengundang pintu rezeki.
Istighfar memudahkan setiap urusan.
Istighfar menjauhkan kita dari musibah.
Dan.
Istighfar memudahkan hajat.
Kita.
Untuk disegerakan dalam kehidupan.
Terutama di waktu sahur.
Karena di antara perintah untuk memperbanyak istighfar di waktu sahur.
Dan di waktu sahur perbanyaklah istighfar.
Yakinlah ketika engkau banyak minta ampun kepada Allah dengan istighfarmu.
Maka Allah akan berikan apa yang terbaik dalam hidupmu.
Kita sering banyak minta kepada Allah segala.

Tapi jangan lupa.
Jangan lupa minta ampun kepada Allah dengan memperbanyak istighfar.
Ketahuilah saat dosamu diampuni oleh Allah.
Maka Allah akan cukupkan kebutuhanmu.
Saat engkau memperbanyak istighfar.
Maka lisanmu, hatimu, dirimu akan dibimbing dalam kebaikan.
Terakhir, mari kita angkat kedua telapak tangan.
Kita berdoa kepada Allah.
Agar kita senantiasa diberikan kemampuan untuk memperbanyak istighfar dalam kehidupan kita.
Ya Allah, ampuni dosa-dosa kami.
Ya Allah, ampuni kesalahan kami.
Ya Allah, bimbing kami agar memperbanyak istighfar atas setiap dosa-dosa yang kami lakukan.
Ya Allah, dosa kami banyak.
Tapi kami yakin ampunanmu lebih luas dibanding dosa-dosa kami.
Maka ya Allah, jangan keluarkan kami dari majelis ini.
Kecuali Engkau ampuni dosa kami.
Dari mulai dosa yang kecil sampai dosa yang besar.
Dari mulai dosa yang kami sembunyikan sampai dosa yang kami buat terang-terangan.
Dari mulai dosa yang kami sengaja sampai dosa yang tidak kami sengaja.
Ya Allah, bimbing lisan ini agar biasa membaca istighfar.
Astagfirullah atas setiap kesalahan kami.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Wassalamun alal mursalin.
Mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah.
Dan kita senantiasa beristighfar.
Setiap saat, setiap waktu.